Itulah yang gerobak pakai dorongan yang besar itu.
Makanya ada variabel pertumbuhan ekonomi gitu loh.
Tiongkok sendiri di pekan lalu adalah dimasukkannya Country Garden Holding ya.
Gue sebenarnya seneng sama Indonesia Warriors.